Masalah Rena adalah anak Nino?
Dari perkawinan Andin sebelumnya dengan Nino.
Di kertas-kertas yang saya tulis ketika masih di pulau.
Diceritakan kalau saya juga merindukan Askara.
Anak yang saya sebut sebagai jagoan dalam keluarga saya.
Meski begitu, di kertas itu juga ada tulisan.
Kalau saya juga tak bisa lepas hati dari Reina.
Kamu pasti datang ke sini mau ketemu sama anak kamu kan, Reina?
Jadi Rena itu anak Nino.
Sebenarnya ada.
Apa ini ya?
Apa sih yang sebenarnya terjadi?
Ih, kamu ngerasain apa yang aku rasain gak sih?
Tadi waktu di acara.
Tiba-tiba suasana berubah banget.
Saya juga ngerasa yang sama.
Ya seharusnya Mbak Elsa tidak bisa ngomong seperti itu.
Apalagi di depan orang banyak kayak tadi.
Iya nih, aku jadi dilema deh.
Karena satu sisi Mbak Andin sepupu aku, saudara saudara aku.
Tapi Elsa kan juga sahabat aku.
Dilema gimana maksudnya, Bel?
Iya di, aku sih pengen banget.
Karena sebagai seorang sahabat seharusnya kan aku bisa nasehatin Elsa.
Kalau aku tahu itu salah.
Ya seperti yang kita tahu sendiri sifatnya kayak gimana.
Dia cuek, dia nggak peduliin omongan orang.
Kalau dia udah ngerasa suatu hal itu benar, menurut dia ya, udah dia nggak peduli itu.
Itu benar atau salah.
Ya sebenarnya sih kasihan.
Mungkin dia nggak sadar, dia nggak tahu kalau arti dari ucapannya itu apa.
Iya Bel, ya saya juga setuju sih.
Ya mungkin apa yang dia lakukan Mbak Elsa itu Mbak Elsa sendiri nggak sadar.
Dan nggak tahu mungkin itu bisa membuat orang nyaman, bahkan membuat orang lain sakit hati.
Sebenernya sih pengen banget ngomong empat mata gitu sama Elsa.
Ya sebagai seorang sahabat pengen ngasih tahu dia.
Pengen bikin dia jadi orang yang lebih baik.
Tapi kan aku juga bukan orang yang baik banget.
Nanti Elsa malah salah sangka.
Jadi aku gak ngerti gimana caranya ngomong sama dia.
Kamu ngantuk ya?
Yaudah kamu tidur aja dulu.
Ya mungkin kamu capek kali ya.
Karena tadi seharian di sana.
Enggak deh, aku gak capek kok.
Aku malah senang bisa diajak ke acaranya Mas Al.
Ini cuman aku ngantuk aja tiba-tiba.
Emangnya nggak apa-apa kalau aku merem sebentar gitu kamu?
Enggak kok, enggak dong.
Ya Mir, jadi ya kamu kebayangkan gimana perasaannya Andin.
Keselnya Andin sama Elsa.
Elsa tuh kayak berulang kali do the same thing.
Terus bro, aduh ya ampun.
Andin tuh hati terbuat dari apa ya?
Emang Elsa juga sih kali, Bu, yang nggak ngerti situasi, Bu.
Ada aja kerjaannya kayak begitu kan, Bu.
Nyadar gak sih dia sebenarnya tuh kayak itu tuh menyakiti perasaan kakaknya gitu loh.
Atau dia sengaja atau nggak sengaja.
Ada aja gitu caranya, Bu.
Oh iya, tadi kan Bu Bos nanyain saya tuh.
Rena dibawa sama pak bos apa enggak.
Iya, jadi dibawa nggak?
Jadi sejak balik dari panti, Rena kan tidur terus tuh.
Tapi sempat nanya sih ke saya.
Kok papa gendong adik terus sih, kan aku juga mau digendong juga gitu.
Kamu ini aja lah, coba tenangin Rena ya.
Maksudnya kasih pengertian tentang papahnya.
Ya ini sih bukan, ya maksudnya situasi memang sulit.
Al masih kehilangan memorinya.
Rena juga masih belum paham dengan situasinya.
Jadi sebenarnya bukan salah siapa-siapa ya.
Hanya waktu yang nanti bisa memperbaiki ini semua.
Dan saya juga berharap Andin tuh segera pulih ya dari sakitnya.
Ya Bu, kalau dibilang salah sih sebenarnya ini semua salah Elsa ya Bu ya.
Terus kamu ngapain Elsa?
Muka kamu udah kayak gitu.
Saya kesal aja, Bu, gitu loh, Bu.
Kenapa sih masih mau ganggu keluarga orang lain gitu loh, Bu?
Aduh, ibu kan sebagai mertuanya Andin nih.
Biar saya kasih pelajaran lagi.
Kayak waktu itu pelajaran yang di rumah sakit kayak dia gak jerak gitu, Bu.
Harus di gitu lagi, Bu.
Di sini aja, Bu, di gerbang udah saya injek tangannya.
Masih aja kayak begitu.
Suka gak ngerti bu sama.
I know, tapi udah sabar, ini bukan ranah kita.
Biar nanti Andin kalau dia sudah sembuh.
Ke Pak Surya, Bu Sarah untuk menghandle Elsa.
Udah, kamu sabar dulu ya.
Biar keluarganya menyelesaikan dulu.
Ntar kalau nggak baru kamu bisa sikat.
Ya, Bu, kalau gitu saya mau.
Elsa memang harus ini itu.
Kalau Elsa nggak bisa bertanggung jawab sama masalah yang dibikin tadi.
Gue bejek-bejek tuh orang.
Demen banget sih tuh orang.
Bikin masalah ke keluarga orang lain.
Senyum dong kayak Kiki.
Ya lu ngapain senyum-senyum sendiri?
Ya ampun, gak boleh kayak gitu.
Ya lagian orang lagi kesel.
Orang tuh lagi sepaneng tau gak?
Gara-gara kelakuannya Elsa.
Lo tenangin gue kek.
Apa kek hibur gue kek.
Lah ini lo senyum-senyum.
Ya udah tahu kelakuannya Mbak Elsa kayak gitu nggak usah dimasukin hati lah.
Betul kayak gitu lagi senang.
Soalnya nih Mas Al lagi nggak mau pisah sama Askara.
Mbak Mirna tahu kalau Askara kan kelakuannya kan kayak.
Kalau lagi ngereok gitu kan.
Seenggaknya kan kalau dipegang sama Mas Al.
Kiki bisa napas sebentar.
Nah, semoga aja Mas Al mau pegang Askara terus-terusan deh.
Jadi Kiki kan bisa melakukan hal ini, melakukan hal itu dengan bebas.
Tanpa tangisan Askara.
Bebas gitu ya.
Tapi emang kerjaan lu juga banyak.
Tapi ada benernya juga sih, Ki.
Laki-laki kayak Pak Bos entu.
Jarang lo gendong anaknya terus-terusan lo.
Apalagi sekarang kan Pak Bos kan anaknya udah dua.
Terus Askara juga udah gede.
Ya kan semua diladenin sama dia.
Modelan kayak Mas Al gitu ya, kayaknya tipe-tipe cowok kayak.
Pak Riza deh penyayang sama anak.
Lagi lu ya. Cie, ada yang satu, Cie.
Semoga sakinah mawaddah warahmah dengan Pak Riza.
Aduh, ini kenapa sepatu susah banget?
Saya terima ya, sebentar.
terima kasih ya mbak
Ya ampun, Bel.
Andi, gak usah, aku aja.
Ini enteng kok, cuman gini doang.
Ya, aku aja yang bawain, gak berat.
Tapi makasih loh.
Kamu udah mau beliin ini buat mama saya.
Tapi kira-kira Tante Mayang suka nggak ya sama buah yang aku pilih?
Atau mungkin buah yang lain nih?
Nggak usah, ini udah cukup kok.
Oke deh, yuk.
Kayaknya aku izin beli minuman sebentar ya.
Saya tunggu di sini ya.
Ya, bentar ya.
Ya ampun, sikap kamu yang kayak gini nih.
Yang bikin aku tuh kayak gimana ya?
Kamu kenapa perhatian banget sih sama aku?
Kan biarin aja kalau keserempet motor atau kenapa.
Kenapa kamu harus nolongin aku?
Iya, nggak mungkin lah kalau saya diemin kamu.
Jangan jadi aneh ya karena aku ngomong kayak gini.
Aku cuma mau ungkapin rasa terima kasih aku aja ke kamu.
Gak ada maksud apa-apa, aku ngerti kok.
Mana bisa aku biasa aja di kalau kayak gini terus.
Pastilah aku ada rasa.
Ya Tuhan, Di.
Cara kamu memperlakukan aku yang seperti ini yang bikin aku susah kalau nggak pakai rasa.
Sampai kapan ya?
Papa buat tangga.
Nih, nih, lihat, lihat, lihat.
Sekarang lihat papa buat Angga.
Lagi main-main sama papa ya?
Eh, mau ke mana?
Oh, dia mau ke omanya.
Sorry, mau ke om.
Mau oma.
Mau apa sih? Ambil apa sih?
Mau ke mana sih? Nih.
mau ke mana sih
Lagi main apa sih kamu?
Masih mencoba menyusun puzzle yang berantakan.
Tapi belum benar nyusunnya.
Is there anything ada yang Mama bisa lakukan untuk membantu kamu menyusun puzzle lagi?
Mama bantu pelan-pelan.
macam ada watak w dipa nanti aku darepin tuh kalau sama pesta apa yang kamu mau
Enak badan aja. Nanti kalau tante.
Biasanya udah sehat lagi. Udah, gak usah. Iya, tadi juga Bella nih beliin buah buat mama. Aduh, ini Mbak Bella repot-repot segala. Terima kasih yo. Sama-sama Tante, nggak repot kok. Yang
Fit lagi ya. Pasti, nanti tante pasti makan. Ya.
Ren, itu buahnya nanti tolong taruh di dapur aja dulu. Nanti mama mau cuci sebelum masuk kulkas. Oh iya. Oh, nggak usah di tante, biar aku aja ya, aku yang cuci, aku potong-potongin sekarang buat tante, terus baru aku masukin kulkas.
oh deutsche prost ya lemari nilai najis gitu loh
Sini juga. Ya, makasih, makasih, Bel. Ini Mau minum apa, Tante? Enggak, ini mah.
Padahal tante ini lagi sakit, tapi.

Udah pengen pergi aja.
Kita ini yuk, Al, ngobrolnya sambil.
Ngobrol, jalan-jalan di luar.
Biar lebih enak daripada di sini.
Jalan sama mama, oke?
Biar seger juga pikirannya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku ke sini ingin ketemu dengan Elsa.
Aku mau ngasih peringatan.
Soal apa yang disampaikan Elsa tadi di depan semua orang.
Kamu ke sini mau marah-marah sama Elsa?
Seperti yang.
Untuk jangan lagi mencampuri apa pun urusannya dengan kehidupan aku, Pak.
Kamu sudah bukan suaminya Elsa lagi.
Artinya kamu gak punya hak.
Untuk mengatur, apalagi memerintah Elsa.
Tapi apa yang dilakukan Elsa udah kelewatan, Pak.
Dia nggak boleh bicara begitu di hadapan semua orang, Pak.
Banyak kesalahan yang Elsa buat.
Pada saat Elsa salah.
Papa juga gak akan mungkin membela dia.
Sekali lagi Papa kasih tahu kamu.
Kamu bukan suaminya Elsa lagi.
Kalau Elsa.
Salah.
Pak.
Yang lebih berhak menegur dia.
Untuk urusan ini biar papa yang menegur dia.
Gak usah.
Kalau menurut itu yang terbaik buat Bapak.
Menurut Papa lebih baik kamu pulang aja sekarang.
Mama kok di sini?
Jangan-jangan Nino mau marahin gue.
Soal tadi di panti asuhan.
Gue harus.
kau mau kabur
Kamu mau kabur?
Tapi apa aku masih bisa ketemu dengan Elsa?
Apa?
Seperti Papa bilang tadi.
Biar papa yang negur Elsa, jangan kamu.
Kalau gitu aku permisi. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu harus bertanggung jawab atas apa yang sudah kamu lakukan, Sa.
Kamu gak bisa ke mana-mana sebelum masalah yang di panti asuhan itu selesai.
Apa sih, Ma?
Ma, udah dong, Ma. Lepasin. Aku pergi ya. Ma.
Kita duduk di situ, Mama akan mencoba menjelaskan semuanya pelan-pelan kepada kamu.
Gini, yang pertama Mama akan coba jelaskan adalah mengenai Sal.
Sal itu Mama minta datang untuk membantu menjaga Pondok Pelita.
Karena selama kamu menghilang 2 years, kita tidak ada sosok laki-laki di rumah.
Hanya Mama, Andin, Mirna, Kiki, ya of course ada Uya, Boim, tapi.
Untuk urusan internal dalam keluarga, kita butuh sosok pria yang bisa kita percaya.
And it's your sepupu kamu.
Dan banyak sekali kejadian yang menimpa Pondok Pelita pada waktu itu.
Pada waktu kamu pergi.
Hanya Randy dan Angga yang pada waktu itu menolong kami.
Cuman itu tidak cukup. Mereka kan tetap orang luar.
Tuh, itu sahabat kamu Angga. Dia selalu protect kamu, protect keluarga kita.
Dan ya karena satu hal dan lain sebab, Angga punya masalah dengan kesehatan dia.
Makanya sekarang dia tidak ada di Jakarta, nggak ada di Indonesia.
Dia sekarang lagi ada di Beijing untuk proses pengobatan dia.
Dan dia di sana ditemani oleh istrinya dan anak angkatnya.
Kamu pasti juga gak ingat Michi ya.
Michi ini adalah.
Anaknya Tante Indira.
Teman kamu dari kecil.
Indira tuh sahabat.
You don't remember?
Dan ya, Angga, Michi, dan anak mereka lagi ada di Beijing.
Dan ya Randy seorang juga tidak cukup untuk membantu menyelesaikan masalah di Pondok Pelita.
That's why I'm asking Sal untuk datang ke sini.
Dan lagi pula mama juga ada satu rahasia pada waktu itu yang ingin mama sampaikan kepada Sal.
Yang akhirnya sekarang semuanya sudah baik-baik saja.
Dan mama bisa memastikan satu.
Sal dan Andin tidak ada hubungan apa apa.
Bukan seperti yang kamu pikirkan.
Oke.
Rena adalah anak Nino.
Dari perkawinan Andin sebelumnya dengan.
Andin.
Dari perkawinan Andin sebelumnya dengan Nino.
Ceritanya panjang sekali.
Mama akan mencoba.
Menjelaskan kepada kamu.
Runutan ceritanya.
Karena mama gak mau.
Too much information akan membuat kamu.
Untuk jujur di sini.
Karena memang itu adalah fakta.
Rena anak Nino.
Kenapa sekarang jadi anak kamu?
Kenapa sekarang di Pondok.
kamu duduk deh
Kamu duduk deh.
Papa udah suruh pulang tadi.
Tadi bilangnya mau bicara sama kamu.
Mau bicara atau mau marahin aku sih?
Pasti dia mau marahin aku kan, Pak?
Ya aku mau ngecek Nino aja.
Masih di depan atau enggak, mah?
Ada apa?
Apa kamu mau bicarain?
Soal perusahaan kamu.
Berhenti untuk jadi pusat kemarahan orang-orang.
Aku tahu kamu sengaja bilang begitu di depan.
Kalau Rena itu anak aku.
Padahal kamu tahu persis kondisi Aldebaran sekarang seperti apa.
Mungkin maksud kamu gak nyakitin aku atau Andi.
Tapi asal kamu tahu.
kamu.
Hei, kamu kenapa? Sa.
Kamu gak ngedengerin penjelasan papa secara lengkap.
Jadinya kayak gini sekarang.
Lain kali denger dong.
Berani-beraninya dia bentak-bentak aku.
Marah-marahin aku tega banget sih.
Itu alasannya Papa nggak membiarkan kamu ketemu sama Nino.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.